Kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden terus beradu gagasan, program, serta kompetensi untuk meyakinkan masyarakat selama masa kampanye Pilpres 2024.
Di Hari Hak Azazi Manusia Sedunia, tepat pada 10 Desember hari ini, kami mengajak Anda untuk melihat sejumlah program konkret yang ditawarkan kedua kubu pasangan calon presiden dan wakil presiden, khususnya dalam penegakan hak azazi manusia. 3 bulan masa kampanye Pilpres 2019 telah bergulir. Perdebatan yang substantif hingga yang berbau sensasi dalam memaparkan
Memaparkan visi misi kedua pasangan calon terus disuguhkan kepada masyarakat. Mulai dari isu kebijakan ekonomi, strategi menggaet suara milenial, hingga perang diksi yang menimbulkan kontroversi. Namun belum pernah terdengar secara komprehensif bagaimana
Kedua pasangan calon ini memiliki komitmen yang konkret untuk menyelesaikan kasus pelanggaran HAM. Hal ini ditegaskan oleh Komisi Nasional Hak Asasi Manusia. Hingga saat ini, kedua pasangan calon belum memberikan prioritas dan komitmen yang konkret.
Konkret dalam visi misinya terkait isu pelanggaran HAM. Cuman yang justru membuat kita kecewa, apa yang terjadi dalam dinamika politik beberapa bulan terakhir kan. Ini bukan hanya tidak bicara soal hak asasi manusia, tapi yang dibicarakan justru hal-hal yang itu hanya menimbulkan kontroversi akibat ada statement atau ada diksi-diksi tertentu, tidak masuk ke substansi gitu. Ini yang kita tunggu sebetulnya ya, terutama kami Komnas HAM sangat menantikan kedua belah pihak untuk menjelaskan lebih detail apa sebetulnya yang menjadi agenda mereka di dalam bidang hak asasi manusia. Komnas HAM mencatat ada 3 poin penting terkait dengan

Mengantisipasi terjadinya pelanggaran HAM di masa yang akan datang. Membongkar kasus lama itu tidak semudah membalikkan telapak tangan, karena itu benangnya terlalu ruwet dan terlalu
kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden
kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden
Keseriusan Prabowo Sandi dalam menyelesaikan kasus pelanggaran HAM adalah menyelesaikan kasus Novel Baswedan. Yang paling penting adalah asas praduga tidak bersalah. Nah, kemudian kalau kemudian selesai pilpresnya selesai juga. Mau pilpres lagi diulang-ulang lagi. Ini sebetulnya bagian dari.
kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden
Kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden.
Dalam menjaga hak asasi manusia.
Kedua kubu masih menjanjikan penyelesaian isu HAM dengan kebijakan normatif dalam bentuk.
kedua pasangan calon presiden dan wakil presiden
Rakyat akan selamanya gigih menagih janji demi keadilan hak asasi manusia.
Ausirion Dholu, Jakarta.